Pihak Bandara Tunggul Wulung Cilacap, Jawa Tengah memastikan pesawat latih yang jatuh pada Selasa sore masih layak terbang.
Sebelum terbang, pesawat telah menjalani pemeriksaan oleh teknisi penerbangan.
Dan tidak hanya itu, pilot pesawat merupakan mantan pilot pesawat Sukhoi.
Kabar adanya kerusakan mesin pada pesawat latih PKRTZ milik Fly School Ganesha yang jatuh.
Di landasan Bandara Tunggul Wulung, Cilacap, Selasa sore, dibantah pihak bandara.
Mereka menyebutkan jika pesawat latih tipe Super Decathlon buatan Amerika Serikat ini layak terbang.
Dan telah melalui pemeriksaan oleh teknisi.
Saat kejadian, pesawat yang dikemudikan pilot Kolonel Penerbang Hanafi ini.
Sedang melakukan penerbangan akrobatik.
Namun saat berada di atas Bandara Tunggul Wulung,
Tiba-tiba pesawat terjatuh hingga menabrak hanggar pesawat milik Sekolah Penerbangan Perkasa.
Serta 6 pesawat yang sedang parkir.
Dari flat plan yang kami terima dan informasi dari pihak Ganesha.
Beliau merencanakan untuk terbang aerobatik.
Ya, ini masih kami telusuri.
Pak, informasi awal itu ada berapa yang menjadi korban, Pak? Bagaimana?
Korban hanya satu.
Yang luka-luka mungkin Pak yang di bawahnya atau gimana Pak?
Sementara tidak ada, kami terima info tidak ada.
Jadi kami sendiri masih belum.
Masih menelusuri informasi terkait dengan kejadian ini.
Tapi dari kejadian dari TKP kami melihat memang pesawat.
Sebelumnya menabrak beberapa pesawat yang ada parkir di sana.
Berapa pesawat banyak ke Papua?
Sekitar 6 sampai 7 pesawat.
Termasuk dari korban.
Pesawat Super Decathlon buatan Amerika.
Memang bisa dipergunakan untuk aerobatik.
Tapi layak terbang itu ya?
Masih layak, masih layak.
Ini pesawatnya baru buat Amerika ya.
Sementara itu, Komisi Nasional Keselamatan Transportasi atau KNKT.
Rencananya akan melakukan penyelidikan terkait penyebab kecelakaan pesawat latih ini pada hari ini.
Kita langsung ke TKP, kemudian kita mengamankan.
Sementara hanya kita mengamankan TKP.
Dan kita mempolisten semuanya agar tidak ada yang masuk ke dalam TKP.
Dan besok kita masih bersama-sama dengan pihak bandara dan KNKT untuk melakukan investigasi.
Dan kita intinya Polri dalam hal ini Polres Cilacap.
Kita hanya membackup saja.
Karena penyelidikan ini nanti akan dilakukan oleh pihak investigasi oleh.
sementara ini kita mengamankan pkp kita mengamankan pesawat kita mengamankan pesawat latih kita hanya membackup saja karena penyelidikan ini nanti akan dilakukan oleh pihak investigasinya oleh knkt
Yang meninggal dari pilot.
Akibat kecelakaan ini, pilot meninggal di lokasi kejadian serta 6 pesawat latih mengalami rusak berat.
Sementara itu, jenazah Kolonel Penerbang Hanafi langsung disemayamkan di ruang jenazah RSUD Cilacap.
Imam Ambarwoto, Cilacap, Jawa Tengah.
Informasi terkini dari Cilacap, Jawa Tengah.
Kami sudah terhubung dengan Robi Sofwan Amin melalui sambungan Skype.
Bagaimana update penyidikan jatuhnya pesawat latih?
Apakah sudah ada informasi baru yang Anda dapat di lapangan?
Selamat pagi, Daniar Joy.
Tentunya informasi terkait dengan perkembangan terbaru penyidikan yang dilakukan oleh Komisi Nasional Keselamatan Transportasi KNKT hari ini belum bisa saya dapatkan.
Karena hari ini saya bersama rekan-rekan media, kalau Anda bisa lihat di belakang saya ini.
Kita tertahan di gerbang pintu masuk menuju ke Bandara Tunggul Wulung Cilacap.
Dan kita tidak diperbolehkan untuk lihat masuk ke dalam.
Tetapi paling tidak ada informasi yang bisa saya sampaikan, Joy dan Daniar, berkaitan dengan kegiatan hari ini.
Yaitu yang pertama adanya penyelidikan atau pemeriksaan yang dilakukan oleh Komisi Nasional Keselamatan Transportasi.
Yang pagi tadi jam 5 sudah sampai di Cilacap dan hari ini tentunya sedang bekerja untuk menggali data, mengolah informasi dan seterusnya.
Sehingga nanti bisa pada akhirnya menyimpulkan apa yang menjadi penyebab terjadinya kecelakaan ini.
Nah, berikutnya berkaitan dengan aktivitas bandara, di mana Bandara Tunggul Wulung Cilacap ini merupakan bandara komersial.
Yang di dalamnya ada dua penerbangan, yaitu Pelita Air.

Dan sesuai konfirmasi dari kepala bandara menyatakan aktivitas penerbangan baik kedatangan maupun keberangkatan.
Masih berjalan normal meski dengan keterbatasan sarana parkir di Bandara Tunggul Wulung ini.
Nah, berkaitan dengan hasil informasi Kepala Bandara Tunggul Wulung tadi melalui pesan WhatsApp menyampaikan.
akan memberikan penjelasan klarifikasi bandara tunggul wulung
Klarifikasi bersama dengan kepolisian, bersama dengan KNKT yang saat ini sedang bekerja pada pukul 1 siang nanti.
Sementara itu yang dapat disampaikan, Daniar dan Joy.
Baik, kalau begitu Roby, selamat kembali memantau. Kami nantikan informasi Anda selanjutnya tentu saja untuk CNN Indonesia.
Terima kasih atas laporan Anda langsung dari Cilacap, Jawa Tengah.
Ya, masih terkait dengan hal ini, rumah duka pilot pesawat latih aerobatik yang jatuh di Cilacap ramai didatangi tetangga dan keluarga.
Rencananya jenazah akan dimakamkan di Taman.
Marga Baka, Kompleks Lanud Abdurrahman Saleh, Malang.
Tetangga dan keluarga Kolonel Penerbang MJ Hanafi Rabu pagi mendatangi rumah duka di Perum Dirgantara 2, Kota Malang.
Jenazah Kolonel Penerbang MJ Hanafi rencananya akan disemayamkan di rumah duka sebelum dimakamkan di Taman Margabaka, Kompleks Lanud Abdul Rahman Saleh.
Kolonel penerbang MJ Hanafi mengalami kecelakaan saat mempiloti pesawat latih aerobatik jenis Super Decathlon.
Pesawat tersebut gagal recover saat melakukan manuver akrobatik dengan posisi hidung pesawat di bawah.